Keluarga dan kerabat Ustadz Maher Senin malam mendatangi ruang jenazah di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Mereka tak dapat menahan kesedihan melihat jenazah Maher yang terbungkus kain kafan.
Menurut kuasa hukum Maher, Juju Purwantoro, Maher meninggal di Rutan Bareskrim Mabes Polri setelah dirawat di Rumah Sakit Polri.
Tersangka kasus ujaran kebencian ini meninggal diduga karena penyakit usus yang telah lama dideritanya.
Jenazah Maher akan dibawa ke rumah duka di Kompleks Duta Indah, Jati Makmur, Kecamatan Pondok Gede, Kota Bekasi, dan dimakamkan di pemakaman Darul Quran, Cipondoh, Tangerang.
Dan sebetulnya dari sejak pelimpahan itu ya, Kamis, Jumat, Sabtu, sampai Minggu pun kondisinya semakin drop.
Dan kami dari tim.
Tim kuasa hukum sudah menyampaikan bahwa kita sudah memohon juga agar beliau bisa dirujuk ya, bisa dibantarkan di Rumah Sakit Umi Bogor sesuai.
Sebelumnya, Maher yang bernama asli Sony Eranata ditahan di Bareskrim Polri pada 4 Desember 2020 atas kasus dugaan ujaran kebencian terhadap tokoh Nahdlatul Ulama Lutfi bin Yahya melalui akun media sosial miliknya.
Gunawan Sugro, Jakarta.